Kereta cepat Jakarta-Bandung diuji coba dengan melakukan perjalanan sejauh 14 km pada 6 November lalu.
Uji coba ini dilakukan dari Stasiun Tegalluar menuju kawasan Casting Yard nomor 4.
Uji coba ini dalam rangka mengoperasikan kereta EMU atau Electric Multiple Unit setelah gardu traksi dan peralatan lainnya dipasang pada Sabtu.
Dengan kecepatan 350 km per jam, kereta cepat ini akan memangkas waktu perjalanan Jakarta-Bandung yang biasa ditempuh dalam waktu 3 jam dengan kereta biasa menjadi sekitar 40 menit.
Adapun kereta cepat Jakarta-Bandung direncanakan menjalani uji dinamis pada 16 November mendatang.
Saat ini beberapa kegiatan pengujian mulai dilakukan sebagai rangkaian persiapan menuju uji dinamis.
Persiapan dilakukan untuk memastikan seluruh fitur kereta api cepat dan sarana.
Perkereta apian yang sudah terpasang berfungsi dengan baik dan sesuai harapan.
Uji coba dinamis 16 November nanti rencananya akan disaksikan melalui telekonferensi oleh Presiden Joko Widodo dan Presiden Tiongkok Xi Jinping yang di saat bersamaan tengah menghadiri KTT G20 di Bali.
Sebelumnya pada 13 Oktober lalu, Presiden Joko Widodo meninjau progres perkembangan pembangunan kereta api cepat Jakarta-Bandung di Stasiun Tegalluar.
Jokowi berharap proyek ini dapat meningkatkan mobilitas masyarakat menjadi lebih cepat.
Dan kita harapkan dengan kereta api cepat Jakarta-Bandung ini, mobilitas orang dan barang bisa menjadi cepat dan meningkat.
Kemudian daya saing kita juga akan semakin kuat.
Namun demikian dikutip cnnindonesia.com, proyek KCJB ini diperkirakan tekor sekitar 15,6 triliun rupiah selama 4 dekade setelah beroperasi.
Hal ini akibat besarnya pengeluaran untuk mencicil pelunasan utang serta bunga dari biaya pembangunan proyek.
Menjawab hal ini, staf khusus Menteri BUMN, Arya Sinulingga mengakui adanya cost overrun dalam proyek pembangunan.
KCJB yang membuat biaya proyek membengkak.
Namun ia menegaskan tidak ada proyek infrastruktur di seluruh dunia yang langsung untung, apalagi untuk transportasi kereta.
Proyek kereta cepat Jakarta-Bandung ditargetkan rampung dan dapat beroperasi pada Juni tahun depan.
Nantinya KCJB akan menjadi kereta api cepat pertama di kawasan ASEAN.